Ulu, ulu, beh. Itu ularnya, beh.
Itu di bawah tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Odi sama Babe.
gue kaget punggungnya nomor telepon bapak lu
Ntar gue telepon lagi ya.
Ceritanya panjang, Pur.
Ngapain sih penasaran gue?
Gini ceritanya, Pur.
Di rumah emak ada ular.
Ojak minta tolong bapak saya buat nangkep ularnya.
Nah, Ojak minta nomor bapak saya.
Karena dia nggak punya.
Tis, tis. Ribet amat lu jadi orang.
Udah nih, pakai HP gue aja.
Buat telepon ojak kasih tau nomor hp bapak saya.
Bukan, Tisna.
Ngapain lu telepon ojak ngasih tahu nomor bapak lu?
Ini maksudnya buat nelpon bapak lu pakai HP gue.
Eh, kamu Tis, ada apa?
Ulu ulu, di rumah emak ada ular.
Di rumah si Maya ada ular nih.
Iya be, kata si Entis barusan begitu.
Ular dari mana?
Nggak tahu, Ji.
Saya permisi dulu ya.
Saya mau ke rumah emak dulu, mau ngebantuin nangkep ular.
Lu mau ke mana, Im?
Kan dimintain tolong sama si Odi.
Rod, sementara si Odi nangkep ular.
Gue jagain si Mae.
Orang lagi takutan sih, lu malah senang-senang.
Kagak usah sirik sama gua.
Ntar kalau hujan gimana?
Kasur gua kebasahan.
Ih, jangan.
Mak kagak betah di mari terus ah, sumpek.
Ya ntar kalau kita keluar terus ularnya gigit kan horor, Mak.
Cendol manis dingin.
Dibungkus apa minum di sini?
Minum mesin aja, Bang.
Udah, Bu, udah selesai.
Iya, ini lagi disiapin.
Ini sebentar lagi dikirim ya, Bu ya. Tunggu ya.
Ya makasih, Bu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tat, Yanti, Neng Iyo, ke ruang tengah sono gih.
Ambil kue-kuenya sama kotaknya bawa kemari.
Kenapa Mak takut kuenya dimakan sama ular?
Bukan begitu, Tati.
Bawa kuenya sama kotaknya kemari, jadi bisa dimasuk-masukin ke sini.
Jadi ntar tinggal diantar.
Tapi saya takut, Mak, keluar.
Iya Tini, maaf lagi ada yang beli.
Iya, bentar lagi juga abang nyampe.
Makannya bisa yang cepetan dikit kagak?
Emang kenapa, Bang, kalau pelan?
Abang sopan, orang lagi minum, ngomong kebelet.
Ojak, di mana ularnya?
Tuh, di bawah bangku tamu.
Jak, mertua lu ada?
Ada di kamar.
Mas Ojak sekarang cari bambu yang kecil sama karung goni.
Lebih amannya kalau ular itu ketangkap, dimasukin ke karung goni.
Mau es cendol nggak?
Beli gula sekilo di warung.
Gimana nih?
Neng ke warung aja.
Ntar kita ketemuan di taman ya.
Abang berangkat dulu ya.
Be.
kita berdua berdua

Odi sama Babe.
Keluar aja, Mai.
Saya jadi ngerepotin.
Tenang aja, Mai.
Kalau ularnya udah ketangkap.
Saya keluar dulu ya, Be.
Maaf, Mak, ditutup lagi, Mak.
Dapet, Neng, gulanya.
Abang tungguin dah ya.
Saya pulang dulu ya.
Mau bikin makanan.
buat si kemah
Kecil.
Saya juga pamit ya, Mak.
Mau nyiapin makan siang.
Yaudah makasih ya.
Iyo pulang dulu.
Dulu juga gue pernah nangkep ular.
Kagak lah, Be.
Pasti emak udah gak
Ingat.
Lu nyari bambu sama karung goni aja lama banget sih.
Nyari bambu emang susah, Mak.
Sini Mas ya.
Gua nemenin si Maya aja di luar.